Eh, dukun lo bawa.
Kampungnya Banten jangan-jangan.
Lihat apa yang Ti?
Bapak sejak kapan punya rumah ini?
Sejak dulu itu memang warisan orang tua saya.
Ibu nyari siapa, Bu?
Saya itu cari Pak Haikal.
Tinggalnya di sebelah sini.
Dia itu mantu saya.
Namanya Haikal, Chandra.
Memang rumah itu dulu pernah dikontrakan selama setahun.
Tapi setelah itu nggak tahu pergi ke mana.
Pindahnya ke mana ya, Pak ya?
Sudah lama sekali, Bu.
Saya nggak ingat tuh. Kita cari.
Asik. Oh gitu ya? Yoi. Oh, iya. Ntar, Mbak, dibukain dulu, Mbak. Iya. Ya, Mbak. Hati-hati, Mbak, hati-hati, Mbak.
Kita kalau bantu kan pakai hati ya, Kak.
Seingat saya rumah saya itu nggak pernah dikontrakin.
Ah, sudahlah. Emang gua pikirin.
Saya ngepas gitu ceritanya.
Kebetulan lagi ada yang ngontrak di sana.
Ntar jangan lupa minta.
Udah tenang aja udah.
Ih, kamu aja nih.
Bentar Mbak, dibukain dulu pintunya, Mbak.
Mbah, terus jadi gimana nih, Mbah?
Sama si Mas ini nih.
Ya, Bu, tunggu sebentar.
Aku tak istirahat dulu.
Aku ndak ke mana-mana kok.
Sabar kok, sabar menanti.
Tenang aja, Mbah.
Apa lagi sih?
Wong gede harus disabarin.
Bukan begitu, bukan?
Lo sendiri yang bilang.
Mereka itu sudah membantu kita.
Memenuhi janjinya membawa kita ke rumah bapakmu.
Artinya mereka sudah bekerja.
Sekarang giliran kita.
Memenuhi janji bayar mereka.
Terus gimana, Yangti?
Juga ndak tahu.
Kita berdoa saja.
Biar nanti Gusti Allah yang tolong kita.

Juga sudah bingung.
Kita berdoa saja.
Berdoa yang bagus ya.
Ya wis.
Lo bawa.
Jangan-jangan.
Lihat apa yang Ti?
Lihat batunya sudah jadi uang apa belum?
Jadi duit.
Ya, masih seperti.
Cara kita bayar mereka.
Bawel, bentar dong.
Orangnya udah nungguin tuh, mas-masnya tuh.
Buru abang-abang sayur pada keluar nih.
Duit segitu aja kok pakai ditagih.
Ya, gue juga nggak tahu.
Mbak kan yang janji.
Sudah, kamu jangan di sini. Aku tak ngitung dulu duitnya.
Awal gelap ah.
Ditunggu bos tuh.
Mampus lu berdua.
Eh, urusan gue belum selesai.
Ntar mobil gue balikin dulu.
Udah jangan berisik ah.
Ini bukan masalah mobil.
Pokoknya kalian harus segera ngadep bos.
Lu bakalan digantung.
Ji, terus urusan sama Simba gimana?
Udah, kita tagihnya besok aja kali ya. Udah.
Mereka nggak bakal ke mana-mana.
Percaya deh sama gue, ah.
Gak ada yang bener sih proyek lo.
ya udah semestinya